Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memastikan Car Free Day di Jalan Sudirman MH Thamrin pada saat bulan Ramadan tetap digelar.
Dari jam 6 hingga jam 10 pagi tadi, sejumlah warga tetap beraktivitas di kawasan Car Free Day.
Namun ada beberapa hal yang ditiadakan saat penyelenggaraan CFD atau Car Free Day selama bulan Ramadan.
Seperti gelaran panggung, konser musik, pawai, dan mendirikan tenda.
Selain itu, rekayasa lalu lintas juga tetap diterapkan sebagaimana CFD pada umumnya.
Di mana penutupan dilakukan di sepanjang Jalan Sudirman MH Thamrin, Jakarta.